Ya, dan selain juga informasi tadi mengenai kasus dari Meikarta,
Ada juga kasus yang kemudian kemarin ini juga santer terdengar.
Tembakan yang mengenai gedung DPR RI dan kita langsung saja bergabung.
Dari proses rekonstruksi yang tengah berlangsung saat ini di lapangan tembak Senayan?
Diduga ini kemudian mengarah ke Dewan Perwakilan Rakyat Gedung Nusantara 1 seperti kita ketahui.
Dan kedua tersangka juga hadir langsung dan.
Ini merupakan tersangka dengan inisial IAW. Yang kita ketahui juga bahwa kedua tersangka ini merupakan diketahui kabarnya oleh polisi ini pegawai negeri sipil Kementerian Perhubungan. Dan sekarang sedang dilakukan identifikasi ke-8. Gimana nih, mau kelihatan ditutupin begitu. Tadi selesai memperagakan bagaimana mereka menembak pistol. Dan ini disaksikan langsung juga oleh Ketua DPR Bambang Soesatyo.

Di layar televisi Anda sedang berlangsung proses rekonstruksi penembakan yang mengenai.

Yang berinisial IAW dan R sebagai tersangka atas penembakan gedung DPR ini, dan kedua tersangka tersebut memang bukan anggota Perbakin. Dan saat ini
Sekali anggota kepolisian dan juga beberapa anggota DPR di sana. Ya. Dan juga kita melihat anggota Perbakin, beberapa anggota Perbakin.
Yang turut hadir dalam proses rekonstruksi.
Identik dengan senjata Glock 17 yang dipakai. Ya. Ya, dan memang Ila, kita mengetahui bahwa Mabes Polri ini
Pastikan bahwa kejadian peluru yang menembus 4 ruangan di gedung DPR RI di Senayan ini berasal dari
Satu kejadian karena memang terjadi selang waktu 2 hari dari penemuan.
Proyektil yang tadi Ila sempat sebutkan, dan karena anggota dewan pemilik ruangan juga baru menyadari.
Adanya kejadian dalam waktu yang berbeda.
Selanjutnya terkait hal tersebut.
Bareskrim ini juga menegaskan bahwa peluru berasal dari latihan dua orang pelaku yang memang saat itu sedang berlatih.
Latih tembak begitu, di mana keduanya juga sudah.
Dinyatakan sebagai tersangka dan ditahan di Rutan Polda Metro.

bisa anda gambarkan seperti apa situasi

Senayan ini karena memang melihat lokasi dan juga lokasi dari lapangan tembak ini yang memang.
Berdekatan dengan pusat pemerintahan, salah satu pusat pemerintahan yaitu gedung DPR dan MPR, di mana memang.
Kemarin juga sempat ada pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bahwa pihak
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengkaji ulang terkait rencana relokasi lapangan tembak Senayan ini. Ya, sementara itu dari
Jakarta kemarin mengatakan memang menduga bahwa ini tidak ada unsur kesengajaan.
Dalam insiden tersebut. Ia juga mengatakan memang sangat tidak mungkin begitu ya.
Dari proses rekonstruksi ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Jimmy Chandra.
Langsung proses rekonstruksi begitu di lapangan tembak Senayan, Jakarta. Bisa Anda gambarkan seperti apa situasi di sana?
Dan siapa saja yang hadir dalam proses rekonstruksi ini, Jimmy? Ya, benar sekali, saat ini sedang rekonstruksi yang adegan ketiga. Adegan pertama ialah
Ya, lalu dari
Keluar begitu hasilnya.
Dan bagaimana, apakah sudah ditemukan?
Peluru itu bisa.
Mengenai gedung DPR begitu.
Karena sempat ada.
Perbincangan begitu terkait jarak.
Dari lapangan tembak ini.
Menuju ke gedung DPR dan juga jenis.
Peluru yang digunakan begitu?
Oke, untuk saat ini sedang.
Senjata itu meletus dan.
Sampai ke gedung DPR.
Akan tersangka.
Dan penyidik sedang mencoba.
Yang menyebabkan kenapa.
Peluru itu bisa meletus.
Dan mengenai
DPR. Tapi
Untuk rilisnya belum kami dapat karena.
Proses rekonstruksinya masih berlangsung.
Ya, Jimmy, dari yang Anda
Lihat di lapangan, apakah kemudian memang
Peluru bisa menyasar ke gedung.
DPR, namun menurut
Informasi kemarin memang dari.
Perbakin sendiri sudah ada.
Agar peluru-peluru tersebut itu tidak keluar.
Dari area lapangan tembak?
Bisa kita lihat di kamera.
Ada di sana.
Latihan menembak itu sudah dipasang.
Tinggi yang berwarna hijau.
Ketika para peserta.
Latihan menembak itu.
Tapi kalau melihat.
Kalau sengaja untuk menembak.
Mungkin agak susah sekali.
Karena senjata harus.
Mengarah ke atas.
Meter lebih ada.
Dinding penghalang yang berwarna hijau.
Untuk menghalang agar.
Peluru tidak bisa keluar.
Dari tempat latihan menembak.
Ya, menurut perbincangan ataupun.
Informasi yang Anda dapatkan di sana.
Apakah kemudian ini ada indikasi kesengajaan?
Tersangka tersebut panik.
Dan juga mengarahkan pistolnya ini ke atas.
Kalau dari kepastian itu sengaja.
Atau tidaknya mungkin setelah.
Rekonstruksi ini bisa.
Kita ketahui bersama apakah ini.
Disengaja atau tidak.
Kalau disengaja itu mungkin.
Karena ada penghalang.
Kita coba kita lihat, kita tunggu hasil dari.
Ya, lalu tadi Jimmy.
Di awal Anda sempat menyebutkan bahwa
Ketua DPR Bambang Soesatyo juga turut hadir.
Di proses rekonstruksi hari ini.
Apakah ada keterangan yang disampaikan?
Dari Bambang Soesatyo tadi terkait.
Saat ini Pak Bambang sendiri.
Sama penyidik sedang mengawasi proses.
Rekonstruksi yang sedang berlangsung.
Pak Bambang sedang mengawasi.
Seperti apa rekonstruksinya.
Dan Pak Bambang pun belum bicara.
Kepada awak media.
Kita lihat sekarang.
Bergeser ke tempat lainnya.
Untuk sementara Pak Bambang masih dalam.
Jalur polis lain, sehingga kami belum bisa mewawancarai pihak DPR maupun dari pihak kepolisian.
Ya, Jimmy.
Kemudian bagaimana dengan
Dengan dua pendamping yang kemarin juga.
Ini latihan, apakah juga
Hadir di sana dan juga dua orang yang kemudian memiliki senjata.
Ataupun pistol tersebut.
Sudah didampingi oleh pihak kepolisian maupun pihak Perbakin.
Sambil memberi penjelasan kepada pihak penyidik alur peristiwa yang bisa terjadi.
Cuman untuk wartawan mendekat ke lokasi, namun kita masih belum bisa masuk.
Karena ada garis kuning yang membatasi antara wartawan dengan tempat rekonstruksi.
Lalu Jimmy, berdasarkan informasi dari cnnindonesia.com bahwa sebelumnya
Ketua DPR Bambang Susatyo ini sempat menyatakan bahwa peluru yang menembus ruang kerja.
Anggota DPR ini adalah peluru nyasar begitu yang muncul begitu dari.
Ataupun ditembakkan dari proses latihan Persatuan Menembak Sasaran dan Berburu Indonesia atau Perbakin.
Terkait pelakunya sendiri, kabarnya para pelaku ini juga merupakan bukan anggota Perbakin.
Atau mungkin lebih tepat dikatakan bahwa belum menjadi anggota Perbakin berdasarkan informasi.
Atau keterangan dari Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kombes Pol Niko Afin.
Dalam konferensi persnya beberapa waktu lalu.
Begitu, lalu bagaimana ini, apakah kedua pelaku ini memang sudah atau belum menjadi anggota Perbakin?
Ya, yang kami dapat info dari lapangan bahwa kedua tersangka itu bukan anggota Perbakin.
Mereka mungkin hanya berlatih biasa, menggunakan peralatan yang mereka dapat dari Perbakin.
Jadi jelasnya itu mereka bukan anggota Perbakin.
Baik, Jimmy, dari
Rekonstruksi hari saat ini kami para wartawan yang ada di lokasi rekonstruksi akan mencoba menanyakan dari pihak Perbakin.
Dan Polri, apakah status dari tersangka ini anggota Perbakin atau hanya orang yang berlatih saja.
Menggunakan sarana yang ada di Perbakin.
Lalu Jimmy, saat ini kan memang proses rekonstruksi masih berlangsung.
Saat ini di depan atau di layar televisi ini kita melihat bagaimana pelaku atau posisi pelaku ketika dia menembakkan peluru begitu.
Dan boleh Anda gambarkan kepada kami agar kami juga bisa mengetahui dengan lebih jelas arah dari pelaku dan juga peluru yang ditembakkan ke gedung DPR.
Mungkin Anda juga bisa menunjukkan posisi gedung DPR berada di mana begitu agar kami bisa mendapatkan gambaran yang lebih jelas begitu, Jimmy.
Karena memang seperti yang Anda juga sebutkan.
Dan Ila juga sudah sebutkan tadi bahwa di lapangan Perbakin atau tepatnya di sekitar lapangan Perbakin ini juga sebenarnya ada penghalang begitu yang memang disiapkan agar peluru tidak keluar dari area tempat berlatih, begitu Jimmy.
Baik, gedung DPR itu berada tepat di depan para pelaku.
Di depan para pelaku itu ada dinding pembatas berwarna hijau.
Ada beberapa pohon yang menghalangi.
Jadi kalau kita lihat apabila mereka berlatih menembak itu, sasarannya gedung DPR itu ada di depan sasaran menembak.
Jadi apabila ada kesalahan dalam menembak atau ada kecerobohan, memang benar-benar bisa mengarah ke DPR.
Walaupun sudah ada pembatas tinggi.
Dan juga ada beberapa pohon yang saya rasa cukup lebat untuk menghalangi jalannya peluru menuju gedung DPR.
Baik, jadi sepertinya pohon dan juga penghalang-penghalang yang juga disengaja untuk menghalau tembakan-tembakan ini tidak berfungsi begitu ya.
Ya, mungkin kalau.
Secara kasat mata saya melihat sulit sekali ya untuk bisa menembus ke gedung DPR.
Apabila kita menembak secara lurus.
Karena di depan sasaran itu sudah ada ban, sudah ada dinding penghalang, dan pepohonan.
Tapi menurut kabar yang kita dapat, tersangka itu ketika mengokang senjata itulah peluru itu meletus.
Tapi kalau secara kita dia sengaja untuk menembak sasaran, kemungkinan agak sulit sekali untuk menembus DPR.
Baik, dari rekonstruksi, dari beberapa adegan yang sudah direkonstruksikan hari ini.
Adakah Anda melihat adanya kejanggalan ataupun sesuatu yang kemudian janggal begitu, Jimmy?
Kalau kita lihat.
Sesuai dengan adegan yang pertama dia datang.
Adegan kedua dia berganti pakaian dan memasuki ruangan untuk mengambil senjata.
Dan adegan ketiga ketika berlatih menembak.
Belum nampak adegan-adegan yang ganjil atau yang kita anggap mencurigakan.
Semua ini sekarang sedang diteliti, diperiksa oleh pihak kepolisian.

Berita yang ada di masyarakat itu tidak simpang siur.
Sehingga kita tahu dengan jelas apakah penembakan ini dilakukan dengan sengaja atau tidak.
Baik, saat ini sedang adegan apa?
Karena kita tidak terlalu bisa melihat begitu, Jimmy.
Sekarang tahanan dipersilakan duduk.
Para penyidik sedang berdiskusi.
Mungkin sedang mengukur bagaimana peluru.
Itu bisa keluar dari tempat latihan.
Baik, Jimmy Chandra, nanti kami akan kembali lagi ke Anda.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya proses rekonstruksi dari kasus penembakan di gedung DPR.
Dan kami akan kembali sesaat lagi.